Saudara, di libur panjang akhir pekan terjadi peningkatan jumlah penumpang di wilayah Daop 8 Surabaya.
Peningkatan penumpang ini mencapai 28% dibanding periode yang sama di minggu lalu.
Jumlah penumpang akan terus bertambah karena pemesanan tiket masih berlangsung hingga jelang keberangkatan kereta.
Mengantisipasi lonjakan penumpang selama libur panjang,
PT KAI Daop 8 Surabaya mengoperasikan 4 kereta tambahan.
Empat kereta tambahan ini di antaranya kereta Malabar relasi Malang-Bandung,
Kereta Sancaka relasi Surabaya-Bandung.
Kereta Malioboro relasi Malang Purwokerto.
Dan kereta Arjuno Express relasi Surabaya-Malang.
Kepadatan terjadi di stasiun wilayah.
Daop 8 Surabaya selama libur panjang di akhir pekan ini.
Pada tanggal 8 dan 9 Mei kemarin tercatat sebanyak 42.735 penumpang.
Yang berangkat dari stasiun wilayah Daop 8 Surabaya.
Jumlah tersebut meningkat 28% bila dibandingkan dengan periode yang sama minggu kemarin.
Yang sebanyak 33.387 penumpang.
Selama libur panjang akhir pekan ini,
Daop 8 Surabaya setiap harinya mengoperasikan 47 keberangkatan kereta api jarak jauh.